Zainuddin Amali resmi melakukan serah terima jabatan atau sertijab kepada Menko PMK Muhadjir Effendy.
Yang ditunjuk sebagai pelaksana tugas atau PLT Menpora.
Selain mengapresiasi kinerja Zainuddin Amali selama menjadi Menpora,
Muhadjir berkomitmen dalam mengemban tugas sebagai PLT Menpora hingga Menpora definitif terpilih.
Serah terima jabatan dilaksanakan di Gedung Kemenpora Senayan Jakarta pada Kamis 16 Maret 2022.
Muhadjir menyatakan akan mengemban amanah presiden sebagai PLT Menpora.
Dan akan fokus sebagai salah satunya penyelenggaraan SEA Games dan Piala Dunia U.
Ia juga berharap agar Menpora definitif segera terpilih agar dirinya tak terlampau lama mengisi kekosongan jabatan Menpora.
Sebab program di Kemenko PMK cukup banyak dan harus segera diselesaikan.
Zainuddin Amali menjabat Menpora sejak Oktober 2019 dan mundur dari posisinya.
Karena terpilih sebagai Wakil Ketua Umum PSSI.
Dari saya sebagai Menpora yang sudah menyampaikan pengunduran diri dan sudah disetujui oleh Bapak Presiden.
Sehingga Bapak Presiden mengeluarkan keputusan Presiden pada tanggal 13 Maret.
Kepada yang terhormat Bapak Profesor.
Dr. Muhadjir Effendy.
Dan tugas saya sekarang adalah memastikan bahwa proses transisi dari beliau.
Nanti kepada menteri yang definitif akan berjalan dengan baik.
Dan apa yang telah dirintis oleh beliau akan dilanjutkan oleh menteri yang berikutnya.
Meneruskan urusan-urusan atau program-program yang jangka pendek ini.
Termasuk ya SEA Games.